Kok datangnya siang?
Ada urusan dulu.
Gimana dompet temen saya?
Di dompet ada KTP sama kartu ATM.
Kalau nggak ketemu ngurusnya repot.
Minimal butuh waktu.
Masa jualan cilok?
Lebih bagus mana?
Atau sarjana nganggur.
Atau kamu mau jadi sarjana yang jadi copet?
Aku bukan saudara kamu.
Bukan pacar kamu.
Tapi aku mau jadi teman yang benar.
Yang gak masa bodoh lihat temennya gak jelas.
Ah, kamu juga pengangguran.
Tapi kan aku perempuan.
Laki-laki perempuan sama.
Aja.
aku juga perempuan
aku juga perempuan
Pengangguran.
aku juga perempuan
aku juga perempuan
aku juga perempuan
aku juga perempuan
Dikasih tahu yang benar.
Malah ngajak berantem.
Udah jemur cuciannya?
Sekarang Akang cepat mandi.
Dandan yang rapih.
Kalau selesai mandi.
Selesai dandan yang rapih.
Nining juga selesai masak sayur bayamnya.
Terus berangkat ke terminal.
Kerja yang rajin.
Biar kita banyak uang.
Biar bisa beli rumah.
Biar bisa ngegaji pembantu.
Garut, Garut, Garut, Garut.
Garut, Garut, Garut, Bu.
Ada informasi penting.
Nanti juga tahu kalau kita sudah ketemu.
Saya tunggu di gang.
Sekitar 100 meter sebelah kanan pintu keluar terminal.
Di sebelah.
Ada gang kecil.
Masuk aja terus.
Jangan ada yang tahu.

Sama-sama, Bos. Terima kasih juga.
Ayo Pak, Cirebon, Pak.
Hpnya masih mati.
Gak ke warung?
Ngapain di WC 2 jam nggak keluar-keluar?
Siapa tahu sakit perut.
Kok datangnya siang?
Ada urusan dulu. Gimana dompet temen saya?
Kasian, di dompet ada KTP sama kartu ATM.
Kalau nggak ketemu ngurusnya repot. Minimal butuh waktu.
temennya temen saya kecopetan

Bisa bantu cari copet sama dompetnya?

Ada yang lebih penting buat dicari.
Lebih penting dari dompet temennya teman kamu.
Kita perlu ngasih tahu Kang Mus.
Esi bisa lari sebentar ke warung kalau kamu kerupuk.
Sekarang bukan waktunya untuk olahraga.
Sama cengek aja.
Saya harus pergi dulu ke rumah Kang Bahar.
Ada urusan apa?
Ada keponakan Teh Kinasih.
Perlu diantar ke Arcamanik.
Gak tahu ada perlu apa.
Ini yang membuat.
Bahagia itu sederhana.
Buatan istri tercinta.
Makan yang enak.
suatu hari beliau
lalu dia siapkan
Kalau saya sudah dapat banyak.
Gimana kabarnya Junaidi, masih luntang lantung belaka?
Kapan pun kalian mau bergabung lagi dengan saya.
Kedua belah tangan saya terbuka lebar.
Mari kita ramaikan kasanah percopetan di kota ini.
Yang mau nganter udah dateng.
Ani berangkat dulu ya.
Ini helm siapa?
Pinjem dulu ya.
Ini Teh Ani.
Nih. Ya.